Semua orang pernah bikin salah, Sopi.
Cinta sejati itu teh banyak lika-likunya.
Ini salah satunya.
Marah, kesel, cemburu.
Kemet pasti nyesel udah nyakitin kamu.
Dia gak mau kehilangan kamu.
Anterin dulu surat ini ke Eros.
Nanti saya ceritakan.
Di Kairo, saya biasa dipanggil Ustadz Besar Alkemet.
Di Kairo teh indah.
Ada kerajaan Firaun.
Ada karpet terbang.
Tapi jangan sampai surat ini kelihatan sama abahnya Eros.
Anak kecil gak usah tahu urusan duit.
Udah sampai sini.
Mau apa sama si Sopi?
Mau ketemu, Bu?
Eh, si Abah.
Jangan emosi dulu atuh, Abah.
Dia ke sini mau minta maaf.
Kalau Abah marah.
Dia pergi, bubar beneran atuh sama si Sopi.
Aya si Kemet di depan.
Sopi gak mau ketemu.
Aa.
Sopi benci sama.
Dia.
sopi benci sama atu
Mau minta maaf.
Sopi gak mau.
Sopi benci.
Mungkin tadi dia khilaf.
Kalau Kemet gak sayang sama kamu.
Ya ngapain atuh dia ke sini?
Mangga.
ini kan rumah saya
Ngapain nyuruh saya duduk?
Kena batunya lu sekarang.
Gak bisa putus.
jangan lupa subscribe
jangan lupa like
Harus masuk dulu ya, A.
Temenin Ajat dulu atuh, masa ditinggal?
Kasian Neng Eros katanya kurang enak badan.
Eros masuk ya.
Duduk dulu atuh aja.
Oh, nggak usah, Pak.
Saya juga mau pulang.
Saya pamit, Pak, Bu. Assalamualaikum.
Kamu gak boleh begitu atuh, Ros.
Ya nggak sopan atuh.
Mestinya teh kamu nunggu Ajat pergi dulu.
Baru kamu masuk.
Eros gak enak badan, Mak.
Masa nunggu sebentar aja nggak bisa?
Kalau Ajat tersinggung gimana?
Belum nikah aja udah banyak aturan.
Apalagi nanti kalau sudah nikah.
Ajat itu calon suami kamu.
Dia harus ngatur kamu.
Ini harus begini.
Itu harus begitu.
Eros pakai baju salah.
Pakai selop salah.
Cara narik nafas Eros aja diatur, Pak.
Mereka itu teh keluarga Menak.
Nggak seperti kita.
Kamu diatur supaya kamu bisa menyesuaikan diri sama keluarganya.
Diajak baik kok gak mau.
Mungkin kemarin dia takut didesak nikah.
Semua orang pernah bikin salah, Sopi.
Cinta sejati itu teh banyak lika-likunya.
Ini salah satunya.
Marah, kesel, cemburu.
Kemet pasti nyesel udah nyakitin kamu.
Dia gak mau kehilangan kamu.
Malah nungguin lagi.
Gimana cara putusinnya ya?